Masih tingginya harga bawang merah di Pasar Kramat Jati dikeluhkan baik pedagang maupun pembeli.
Diketahui harga normal bawang merah yang berkisar 25 hingga 30 ribu rupiah per kilogramnya.
Hingga Selasa siang masih di kisaran 40 hingga 50 ribu rupiah per kilogramnya.
Hal serupa juga terjadi pada komoditas cabai merah yang berkisar 50 sampai 70 ribu rupiah per kilogram.
Berdasarkan data dari laman resmi Pusat Informasi Harga Pangan Strategi Nasional,
Rata-rata harga cabai baik merah maupun rawit masih tinggi.
Bahkan menyentuh angka Rp95 sampai Rp111.000 per kilogramnya.
Kemarin boleh dibilang tersendat-sendat.
Ya, istilahnya ya kurang dari normalnya lah.
Biasanya normalnya sempamanya pasar induk ini 25 trek, ini di bawah 20 trek masuknya, jadi naik.
Nah, ini kan tergolong masih tinggi ya Bu ya?
Ya masih agak.
Berapa kilo sekarang belinya berapa kilo, Bu?
Sementara itu, harga cabai rawit di Pasar Keputran Surabaya turun.
Dari harga Rp110.000 per kilogram menjadi Rp55.000 hingga Rp65.000 per kilogramnya.
Penurunan harga ini sudah terjadi sejak sepekan lalu.
Stok terlalu banyak di waktu Lebaran itu 110, sekarang sampai 55.
Itu waktu itu belinya segitu Bapak ya?
Belinya 90 sampai laku 55.
Jadi turun banget ini, Mbak ya?
Hampir separuh harga.
Rugi berarti ini, Pak, ya?
Rugi hampir 3 kintal.
Turunnya harga cabai rawit ini dikarenakan para petani cabai memasuki musim panen bersamaan.
Selain dari luar daerah, stok cabai dari petani lokal juga melimpah dan menumpuk.